Khairul Anwar mengaku kaget dengan kondisi keluarganya di Nguling, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Pasalnya, keluarganya kesulitan mendapatkan tabung gas LPG 3 kilo dan harus menunjukkan KTP setiap kali membeli.
Padahal di Surabaya, tempatnya berjualan bakso, tabung gas LPG 3 kilo mudah didapat bahkan dengan harga normal.
Saat ini dia membeli tabung LPG 3 kilo seharga Rp17.500.
Ia mengaku harga itu masih normal meski lebih tinggi dari harga di level pangkalan.
Nggak susah, gampang dapatnya. Belinya itu di kios-kios kecil, harganya itu 17.500.
Rata-rata satu tabung itu berapa hari sama pakai?
Rata-rata itu 2 hari, kadang sampai 2 hari setengah gitu.
di salah satu pangkalan resmi lpg di kawasan jawa timur
Di kawasan Mojo, Surabaya, stok LPG 3 kg masih cukup untuk memenuhi kebutuhan harian.
Di Pangkalan Sri Rejeki ini misalnya, dalam satu hari mereka mendapatkan kiriman sebanyak 560 tabung dan selalu habis.
Menurut Fajar, pengelola pangkalan, ia melayani pembeli eceran atau rumahan sekaligus kios.
Menurutnya, tidak ada pengurangan stok ataupun permintaan. Semuanya berjalan normal.
Fajar mengungkapkan harga satu LPG melon ditetapkan.
Sesuai aturan pemerintah, yakni Rp16.000 per tabung.
Soal harga, kata Fajar, wajib ditaati karena jika tidak bisa berisiko pada sanksi dari pemerintah.
Sehari itu rata-rata sekitar satu truk itu isinya 560, itu habis besok paginya.
Untuk harga tetap sesuai aturan dari Pemda sama pemerintah pusat, yaitu 16.000.
Stok dari pemerintah Pertamina sendiri itu tergolong aman ya, setiap hari.
Setiap hari itu selalu datang.
Berbeda dengan ibu kota Jawa Timur, sejumlah kabupaten di provinsi ini mengalami kelangkaan gas LPG 3 kilo sejak satu bulan terakhir.
Kelangkaan ini antara lain terjadi di Mojokerto, Kediri, Situbondo, Banyuwangi, Blitar, sampai Lumajang.
Bahkan saking langkanya, warga harus rela antri sejak subuh di agen-agen LPG.
Bukan hanya itu, harga LPG dilaporkan bahkan mencapai
Rupiah per tabungnya.
Pertamina Patraniaga Jatim Balinus dalam siaran persnya menyebut.
Kelangkaan ini disebabkan dua hari besar, yakni Idul Adha dan sejumlah hari besar lainnya.
Namun Pertamina mengklaim stok LPG 3 kg masih sangat aman.
Pertamina memastikan penyaluran LPG 3 kilo bersubsidi ini di Jawa Timur dalam keadaan aman.
Konsumsi LPG 3 kilo di Jawa Timur 1.515.000 tabung per hari.
Dengan stok hari ini sebesar 26.314 metrik ton atau sebesar 8,7 juta tabung.
Sehingga ketahanan stok masih sangat aman dari sisi ketersediaan.
Ahad mengungkapkan, Pertamina bekerjasama dengan Pemda untuk melakukan langkah antisipatif.
Antara lain, normalisasi harga dengan operasi pasar.
Serta melakukan sidak bersama terhadap pangkalan LPG dan pengecer atau konsumen.
Yang tidak berhak akan diganti langsung dengan brightcast. Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya.